Dua dari tiga pelaku pencopetan yang beraksi di tengah kerumunan pengantar jamaah haji di Sumedang diamankan polisi.
Mereka tertangkap tangan saat sedang beraksi di tengah rombongan yang sedang berdesakan.
Sejumlah barang bukti berupa silet dan uang hasil mencopet diamankan polisi.
Sejumlah pengantar jemaah calon haji di Gedung Negara Sumedang menjadi korban aksi pencopetan.
Para pelaku memanfaatkan kelengahan para pengantar jemaah calon haji yang tengah sibuk mengantarkan keluarga mereka.
Kedua pelaku yang tertangkap tangan merupakan pasangan suami istri asal Tegal.
Mereka beraksi dengan menyobek tas korbannya menggunakan silet yang telah dimodifikasi.
Setidaknya ada 16 orang yang menjadi korban pencopetan dan telah melapor ke Mapolsek Sumedang Selatan.
Para korban rata-rata baru sadar dirinya menjadi korban pencopetan setelah mengetahui tas miliknya telah robek dan barang berharga di dalam tas raib.
Ibu teh mau ngambil makanan. Dilihat.
Dompetnya Ceng teh ketinggalan di rumah gitu.
Telepon ke rumah teh nggak ada, dicari-cari teh sama anak sama si bapak teh gitu.
Barusan.
Orang-orang bilang katanya itu tasnya disobek.
Sobek, dilihat tas ibu.
Sobek betasnya ya.
Kali ini kantong di belakang.
Nggak tahu nggak pas itu, tapi kerasa gitu, kerasa ada yang ngambil.
Gitu ya pas dipegang gitu, itu nggak ada gitu.
Bapaknya, Pak, harusnya bilang copet, copet, ini mah diem aja soalnya shock gitu.
Barang bukti berupa uang tunai, tas milik korban, serta silet milik pelaku diamankan petugas.
Sementara kedua pelaku telah diamankan.
Yanuar Aditya, Sumedang.